Halo, selamat pagi pemirsa CNN Indonesia.
Hari ini, hari Selasa, tanggal 8 Desember 2015.
Nah, kita akan melakukan uji jaringan 4G LTE di sejumlah titik penting di Jakarta.
Ada 5 operator yang akan kita uji, yaitu Indosat, Telkomsel, XL, Smartfren, dan Bolt.
Nah, itu tadi 5 operator yang akan kita uji.
Tanpa berpanjang lebar, kita langsung uji aja Han ya.
Dalam perjalanan kali ini, CNN Indonesia menguji layanan 4G LTE menggunakan beberapa smartphone.
Kami menggunakan iPhone 5s untuk menguji layanan Telkomsel, Indosat, dan XL Axiata.
Layanan Smartfren diuji dengan smartphone Hisense PureShot Plus.
Sementara untuk layanan Bolt, kami memakai modem merek MovieMax yang dirilis oleh Internux.
Dan menghubungkannya ke smartphone Motorola Nexus 6.
Kami menggunakan aplikasi Speedtest dan OpenSignal sebagai alat ukur.
Dan eksekusi uji jaringan dilakukan secara diam dan bergerak.
Sekarang, tujuan pertama kami adalah Mega Kuningan yang merupakan salah satu pusat perkantoran di Jakarta Selatan.
Ini tempat yang penting karena pasti banyak karyawan yang memakai smartphone untuk mendukung produktivitas.
Inilah hasil uji kami secara diam di Mega Kuningan.
Dan ini yang bergerak.
Dari Mega Kuningan, kita pergi ke kawasan industri Pulo Gadung yang menjadi tempat berkumpulnya pabrik-pabrik besar di Jakarta Timur.
Berikut hasil uji jaringan secara diam.
Ini yang bergerak.
Lokasi ketiga yang akan kita kunjungi adalah Kelapa Gading.
Ini tempat salah satu pusat bisnis dan perumahan elit di Jakarta Utara.
Di Kelapa Gading, ini hasil uji jaringan secara diam.
Dan ini yang bergerak.
Setelah mengunjungi lokasi bisnis di Jakarta, sekarang CNN Indonesia menuju ke Grogol, Jakarta Barat.
Di sini terdapat dua universitas besar, yaitu Universitas Trisakti dan Universitas Tarumanegara.
Mahasiswa di sini pasti sangat bergantung dengan internet untuk menyelesaikan tugas-tugas kuliah.
Buat anak-anak Trisakti, ini nih 4G LTE yang tercepat di kampus.

Ini hasil uji kami secara diam.
Dan ini yang bergerak.
Sebagai lokasi terakhir, kita berkunjung ke kawasan Monumen Nasional yang merupakan ikon dari kota Jakarta.
Di sekitar sini juga banyak kantor-kantor pemerintahan.
Dan tentu saja ada.
Stasiun Gambir yang bakal ramai di saat momen-momen liburan.
Inilah hasil uji kami secara diam di Stasiun Gambir.
Dan ini hasil uji yang bergerak di sekitar kawasan Monas.
Ah, capek juga ya, Dit, seharian jalan-jalan.
Iya nih, asli capek banget.
Capek banget keliling Mega Kuningan.
Terus ke Pulo Gadung, terus ke Gading, ke Grogol, Terakhir Monas. Kelapa Gading, Trisakti tadi.
Ya, pokoknya uji jaringan kali ini adalah uji jaringan 4G LTE versi cnnindonesia.com.
Uji jaringan kita tidak menggambarkan secara utuh atau mewakili kualitas jaringan 4G LTE dari masing-masing operator yang kita uji tadi.